Ribuan anak muda memadati acara Festival Kaum Muda di Sragen, Jawa Tengah.
Acara ini rencananya akan dihadiri oleh tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Salahuddin Uno.
Antrean di Gedung Sasana Manggala Sukowati ini berlangsung sejak Minggu pagi.
Di lokasi ini terdapat beragam gerai wirausaha dan UMKM.
Lewat gelaran Young Entrepreneur Summit atau YES 2019 di Sragen ini,
Anak-anak muda dan sektor UMKM berharap mendapat tambahan pengetahuan seputar dunia wirausaha.
Mereka juga berharap dunia wirausaha Indonesia ke depan akan semakin maju.
Ingin memperkenalkan merek Oja. Hmm. Anak saya itu ingin membangun jaringan online lah gitu. Hmm. Jadi saya melihat ada ini, ya saya dukung aja. Harapannya apa, Pak? Harapannya generasi anak saya itu pengennya biar nggak berpikir bahwa setelah sekolah.
Lulus itu jadi pegawai, tapi jadi pengusaha.
Ya, motivasi kan ini tentang bisnis, bisnis pemuda.
Kan saya baru mahasiswa, ingin tahu ke depannya itu kayak gimana gitu bisnis.
Harapannya apa Mbak ke depannya Mbak?
Ya, agar mahasiswa dan teman-teman bisa lebih terarah.